Emang butuh waktu.
Buat bikin si Haikal sadar.
Ini emang salah saya kok, Be.
Gue masih ada urusan.
Lu semua pada balik ke rumah masing-masing.
Gak usah balik ke dojo.
Udah lo, Cel, istirahat.
Kita dipermaluin sama si Haikal.
Gue harus cari cara buat balas dia.
Anak Warrior sekarang makin kuat.
Dan mereka makin kompak.
Kalaupun kita mau balas dendam sama Haikal.
Mereka pasti nggak bakal diam aja.
Sekalian aja semua anak warrior kita hancurin.
Tapi gue harus cari ide baru buat ngancurin mereka.
Sekarang cobain aja dulu.
Dan untuk pertandingan selanjutnya.
jangan sampai bercanda

Babe perhatiin musuh lo main kakinya cakep banget tuh.
Cuma ada dua cara buat ngalahin dia, Boy.
Jangan kasih dia kesempatan nendang.
Begitu dia main renggang.
Dia kan punya kebiasaan sebelum nendang suka lompat-lompat.
Lu hitung deh tuh.
Begitu kakinya nggak injak tanah.
Lu tendang dia. Babe yakin.
Dan lu juga. Sebaiknya lo gak usah lawan Chandra deh. Chandra tuh bukan